Pada akhirnya, perkenankan saya mengucapkan banyak terima kasih.
Khususnya kepada Bapak Presiden Joko Widodo.
Bapak Menko Polhukam Pak Mahfud MD.
Pimpinan Polri yaitu Bapak Kapolri Jenderal Listyo Sigit.
Bapak Wakapolri Komisaris Jenderal Gatot Eddy Pramono.
Bapak Kabareskrim Komisaris Jenderal Agus Andrianto.
Dan Bapak Komandan Korps Brimob Polri Komisaris Jenderal Anang Revandoko.
Yang juga telah saya anggap seperti orang tua saya sendiri.
Kepada para komandan, rekan-rekan, dan senior yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu.
Yang telah memberikan dukungan serta masih memberikan kepercayaan kepada saya untuk dapat mengungkap kebenaran.
Terima kasih juga kepada LPSK yang telah mendampingi dan memberikan perlindungan kepada saya hingga saat ini.
Dan tidak lupa kepada seluruh masyarakat Indonesia yang selalu memberikan dukungan dan doa kepada saya.
Kiranya Tuhan senantiasa mencurahkan berkat-Nya kepada kita semua.